Kondisi perekonomian terutama nilai tukar rupiah tidak hanya menimbulkan diskusi dan perdebatan soal teknis perekonomian semata.
Di tahun politik jelang pemilu seperti saat ini, kondisi nilai tukar rupiah yang terus melemah juga digunakan sebagai senjata politik.
Berikut cuplikan perdebatannya dalam program AFD Now.
Sekarang pemerintah misalkan dalam mengantisipasi sekarang rupiah udah 15.000 kan pemerintah baru nih.
Tadi malam saya juga bertemu Pak Luhut dalam satu kesempatan di media.
Sekarang pemerintah akan mendorong ekspor, kemudian akan mengevaluasi ribuan item jenis bahan impor.
Menurut saya kenapa nggak dari kemarin-kemarin?
Nah, sekarang kalau mau dikurangi impor, misalkan impor farmasi, yang 83%-nya impor, mau di stop gimana?
Tapi yang pasti kita masih tumbuh ekonomi kita, inflasi stabil.
Cadangan devisa kita masih kuat untuk membiayai sekitar 6 bulan, 8 bulan impor kita.
Punya sekitar 118, 119 billion dollars di sana.
Kemudian kita NPL perbankan kita masih sekitar kisaran 2.
Bi melakukan upaya-upaya yang sangat struktural untuk bagaimana mengatasi ini.
Jadi kalau kita mau bicara soal krisis atau gejala krisis.
Semua orang bicara tentang situasi yang tidak bisa.
Dipastikan ujungnya akan di mana.
Kalau kemudian diartikulasikan bahwa ini adalah sebuah krisis, saya menolak itu.
Karena fundamental kita berbeda.
Negara kita masih sangat kuat.
Coba bayangkan, tingkat kepercayaan masih sangat tinggi kepada pemerintahan.
Tapi begini, kalau ditanya mengenai salah segala macam.
Persoalannya adalah.
Pemerintah, tim ekonomi itu selalu menarasikan semua baik-baik saja.
Dan kemudian selalu melemparkan ke faktor global.
Nggak salah, faktor global ada, faktor global ya.
Tadi disebutkan oleh Mas Misbakun.
Kemudian yang terakhir ada juga faktor Turki.
Faktor Argentina dan sebagainya ya.
Itu nggak salah betul gitu ya.
Tapi ketika kita terus melemparkan ke global.
Akhirnya kita lupa memperbaiki kondisi kita di dalam.
Saya bandingkan mulai 1 Januari sampai ke.
Dan seterusnya bisa kita.
Artinya kalau memang faktor global yang menjadi persoalan di sini.
Kenapa kita jebloknya sampai double digit?
artinya ada faktor dalam negara yang bisa kita lakukan

Dalam negeri yang nggak kita garap.
Warga kan bukan hanya warga Indonesia yang diaspora kan?
Uang aset Indonesia juga kan terdiaspora gitu kan.
Kalau misalnya ditarik lagi ke dalam.
Ada himbauan orang-orang yang punya duit.
Di luar akan jalan.
Itu waktu deklarasi luar negeri kan ada 1.000 triliun.
Nah itu 1.000 triliun itu dalam bentuk apa?
Kan katanya ada liquid, ada properti, ada apa, ada apa.
Sekarang yang dolar betul.
Dolar betulnya itu dipanggil pulang.
Ini loh kalau Anda beli obligasi, Anda dapat Mahaputra.
Itu kan hanya mungkin dilakukan.
Kalau presidennya ini menyampaikan secara jujur.
Kita sekarang sedang menghadapi tekanan rupiah.
Sekarang kita menghadapi gejala-gejala.
Terus pencitraan yang lain-lain.
Kan udah gila maksud saya.
Ini ngibul juga emang presidennya. Presiden waktu peresmian. Rakyat kan
Pak Kristianto, ini kan nggak benar juga dong.
Ekspor kemarin Presiden menyampaikan dengan jelas.
kok langkah langkah yang dilakukan pemerintah
Enggak, ini tadi ini dalam rangka dalam Nggak ada.
Kaitannya itu semua dolar naik dengan statement. Soal narik dolar.
Dolar apa segala macam.
Nggak ada kaitannya itu.
Loh, kok nggak ada kaitannya?
Kan harus ada kejujuran.
Gini, kalau Anda menarasikan.
Menarasikan hal-hal yang sifatnya sangat seperti itu.
Tidak akan membawa substansi mengenai dolar ini. Kan kita tadi udah bersikap. Saya akan layani itu dengan perdebatan-perdebatan yang seperti ini. Sikapnya kita. Saksikan.
Dialog selengkapnya dalam program AFD Now bertema Rupiah Kritis, Kita di Ambang Krisis.